Sejak 19 Oktober lalu, Pelatnas Renang Indonesia untuk menghadapi Olimpiade 2021 di Tokyo.
Kembali digelar di Stadion Renang GBK Senayan, Jakarta.
Dari enam perenang terbaik Indonesia yang dipanggil untuk mengikuti pelatnas,
Dua orang belum bisa bergabung.
Triadi Fauzi masih harus mengikuti proses prajabatan sebagai aparatur sipil negara.
Sementara Azahra Permatahani belum bergabung karena meminta untuk dapat berlatih terpisah.
Dengan pelatihnya yang berasal dari Perancis, David Armandoni.
David Armandoni adalah pelatih nasional yang terakhir menangani timnas renang Indonesia di SEA Games 2019.
Hingga akhirnya kontraknya diputus Februari lalu.
Tetap bergabung dengan Pelatnas karena ini adalah kepentingan nasional dan juga untuk kekompakan tim. Oke. Ya. Terhadap mungkin permintaan dia untuk tetap dilatih oleh Armandoni gimana, Mas Wisnu? Oh, kita akan penuhi karena kita juga undang Armandoni untuk bisa berlatih di GBK. Ya. Soal bayaran dan kontrak segala macam? Bayaran dan berkontrak karena kita tahu David sudah berkontrak dengan beberapa pihak saat ini. Jadi kita tunggu ketika dia sudah siap, nanti kita akan bicara lebih lanjut. Berlatih ditemani atlet-atlet junior I Gede Siman Sudartawa, Glenn Victor Susanto,
Fadlan Prawira dan Farel Armandio Tangkas saat ini tengah menjalani program latihan.
Untuk mengembalikan kondisi fisik.
Diharapkan di akhir November atau awal Desember ini,
Para perenang andalan Indonesia ini telah dapat kembali ke kondisi terbaiknya.
Yang terutama sih dari water feel kita, karena biasa udah berenang terus udah vakum lama.
Pas kita berenang lagi, jadi rasa ada yang aneh sih. Ya.
Adjustmentnya gimana, Glenn?
Mungkin kalau Waterfield sih seiring berjalannya waktu nanti kita balik lagi sendiri sih.
Karena memang harus balik lagi latihan di air kalau itu.
Vakumnya latihan akibat banyaknya kolam renang yang ditutup selama pandemi.
Diakui menjadi kendala tersendiri.
Rencananya di awal tahun depan tim pelatnas renang Indonesia.
Akan berangkat ke Australia untuk menjalani tryout.
Ditangani pelatih Albert Sutanto dan Doni Utomo,
Atlet-atlet renang Indonesia ditargetkan untuk dapat lolos kualifikasi limit A.
Erlangga Wisnuaji, Indra Raharja, Jakarta.